Allahu Akbar.
Berbeda dengan di tempat lain, di Masjid Saka Tunggal Desa Cikakak,
Kecamatan Wangon, Banyumas, Jawa Tengah ini.
Azan pada saat sholat Jumat dilaksanakan oleh 4 orang tanpa menggunakan pengeras suara.
Hayya 'ala shalah.
Cengkok azan juga menggunakan langgam Jawa.
Sulam, sesepuh yang sekaligus imam Masjid Saka Tunggal, langsung memukul beduk.
Sambil memimpin pembacaan doa sembari menanti waktu sholat Jumat tiba.
Masjid Saka Tunggal merupakan masjid tua.
Yang statusnya dilindungi sebagai bagian dari benda.

Belum ada penulisan sejarah secara langsung.
Akan tetapi berdasarkan beberapa petunjuk,
Masjid Saka Tunggal ada sebelum Masjid Demak.
Bahkan motif ukiran yang ada di tiang penyangga itu.
Sama dengan motif ukiran masa Kerajaan Majapahit.
Masyarakat di sekitar Masjid Saka Tunggal juga masih memegang tradisi dan budaya Jawa.
Terutama dalam penentuan tanggal, bulan, dan tahun menggunakan perhitungan aboge.
Perhitungan Aboge itu adalah.
Tandaan Aboge itu kan Alif Rebo Wage.
Tahunnya Alif, hari 1 Muharramnya jatuh di hari Rabu.
Pasarannya Wage gitu, disingkat Aboge gitu.
Nah, nanti dari aboge tadi di tahun berikutnya.
Akan ada penanggalan 1 Muharram lagi dengan beda hari lagi.
Sampai dengan 8 putaran satu windu.
Baru kembali ke Alif Rebo Wage lagi.
Keberadaan
Keberadaan Islam tradisional yang kental dengan nuansa dan tradisi masyarakat Jawa.
Sampai hari ini masih menjadi laku hidup warga masyarakat sekitar.
Khususnya di Desa Cikakak.
Gempuran modernisasi tidak menggerus keberadaan mereka.
Islam Aboge sekarang karena sudah modernisasi.
Masyarakat sudah tahu Islam secara keseluruhan.
Sehingga budaya-budaya yang seyogyanya bisa diterapkan sebagai Islam nasional juga.
Masuk ke.
Tapi kondisinya masih ke generasi mudanya masih bagus, Pak.
Kegenerasian masih bagus.
Walaupun kita menerapkan kondisi Islamnya nasional.
Tapi adatnya tetap masih dibudayakan, ya masih kental.
Keberadaan Masjid Saka Tunggal yang di dalamnya terdapat jamaah.
Yang masih memegang teguh nilai-nilai tradisi budaya yang kental dengan nuansa Jawa.
Menunjukkan proses akulturasi budaya Islam yang datang dengan damai.
Menjadi bagian dari hidup masyarakat pada masa lalu.
Dan masih bisa dirasakan hingga hari ini.